Terkait kocok ulang Kabinet Jokowi JK, bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon ada Ray Rangkuti, pengamat politik dari Lingkar Madani.
Bang Rey, selamat malam.
Bang Rey, saya tahu pasti banyak yang bisa Anda kritisi, yang bisa Anda komentari terkait dengan reshuffle Kabinet Jokowi JK hari ini.
Tapi kita ke nama-nama dulu, artinya nama-nama yang masuk dalam rombak atau kocok ulang kabinet kali ini memang sudah bisa Anda tebak.
Anda prediksi atau mungkin di luar tebakan atau luar prediksi Anda?
Kalau dalam pengertian kinerja ya di luar prediksi ya, dan dalam artian politik juga di luar prediksi.
Dan dua yang diganti ini kan sebenarnya lebih karena alasan.
Satu ya yang diganti khususnya ya, karena alasan karena yang bersangkutan mengundurkan diri.
Nah, oleh karena itu ya pergantiannya sebenarnya lebih karena menterinya, bukan karena Pak Jokowinya.
Nah, tapi kalau reshuffle dalam pengertian politik atau reshuffle karena pergantian apa namanya kinerja gitu.
Saya pikir nama Pak Hovifah adalah nama yang jauh dari isu di reshuffle.
Harusnya jauh dari isu reshuffle.
Oke, yang di luar prediksi Anda itu saja atau ada yang lain?
Ya kalau kinerja dan politik, saya pikir Menteri PAN misalnya layak.
Untuk diganti. Gitu. Nah, itu alasannya politik kenapa gitu.
Karena sejauh ini kan PAN mendua ya.
Kadang-kadang menterinya ada di kabinet, tapi politiknya lebih banyak mengkritik Pak Jokowi.
Bahkan berseberangan dengan Pak Jokowi.
Dan sebagaimana kita ketahui bahwa PAN sudah mengikat komitmen dengan dua partai yang lain.
Seperti Gerindra dengan PKS untuk sama sama mengusung calon presiden di luar Jokowi tahun.
2019 yang akan datang. Oke.
Nah kalau di luar dari itu ya.
Semestinya PAN menarik kadernya dari kabinet.
Atau ya Pak Jokowi segera menggantikan anggota kabinet dari PAN itu.
Oke, jadi perkiraan Bang Rey artinya reshuffle kali ini lebih ke arah untuk perbaikan kinerja.
Atau lebih ada warna konsolidasi politik?
Enggak, lebih banyak pada konsolidasi politik menurut saya ya.
Demi kepentingan apa?
jadi ya kepentingan dua ribu sembilan belas
2019, bagaimanapun Pak Jokowi menginginkan ada stabilitas politik.
Nah, salah satunya ya harus mengeluarkan, bayangan saya sih.
Mengeluarkan PAN gitu.
Dan tentu saja membatukan itu.
Idrus Marham ini penting bagi Pak Jokowi.
Karena beliau merupakan representasi dari katakanlah kelompok lain di luar Golkar yang menjadi dominan.
Dan suaranya belum tentu itu ke Pak Jokowi 2019 yang akan datang.
Jadi dengan dipilihnya Pak Idrus.
Nah, itu Pak Jokowi sekaligus merangkum.
Beberapa kelompok di lingkungan Partai Golkar.
Kalau terkait dengan konsolidasi politik seperti yang juga Anda perkirakan.
Artinya apakah Anda melihat atau mencium ada indikasi ada deal kepentingan politik antara pemerintah dan juga Golkar untuk 2019?
Saya pikir itu sesuatu yang tidak terbantahkan ya.
Dan juga memang tidak salah kalau presiden kemudian terus menerus melakukan konsolidasi.
Kekuatannya di 2019 yang akan datang. Gitu.
Nah, itu juga boleh-boleh saja kalau soal itu.
Nah, makanya salah satu.
Oleh karena itulah kursi Khofifah itu sekarang diserahkan kepada Idrus Marham.
Yang saya sebut tadi merupakan kelompok lain.
Bukan Partai Golkar yang belum tentu juga sepenuhnya bisa dikuasai oleh Airlangga.
Itu juga yang bisa menjelaskan mengapa sampai sekarang Airlangga dipertahankan oleh Pak Jokowi.
Sekalipun sebetulnya agak tidak bersesuaian dengan komitmen pribadi Pak Jokowi sendiri.
Oke, Bang Rey, ini poin pertanyaan saya selanjutnya.
Anda sebut sebut Erlangga Hartarto.
Artinya mau nggak mau kita akan membahas rangkap jabatan ini, Bang Rey.
Anda melihat artinya rangkap jabatan ini sebelumnya ini Anda melihat ini mengingkari keinginan dari presiden.
Yang sebelumnya berucap bahwa tidak menginginkan menteri di posisi di kabinetnya ini rangkap jabatan.
Pastinya memicu atau menimbulkan polemik.
Anda melihatnya rangkap jabatan ini seperti apa?
Karena menurut saya rangkap jabatan di dalam kabinet itu sesuatu yang dihindari adalah bagian dari prinsip ketatanegaraan kita.
Khususnya dalam lingkungan kepresidenan gitu.
Meskipun tidak diatur secara undang undang atau secara kelembagaan.
Maka keinginan presiden secara pribadi yang memisahkan antara jabatan politik di partai dengan anggota kabinet.
Itu langkah maju yang semestinya didorong. Gitu.
Nah, sayangnya dan faktanya kemudian sekarang ini Pak Jokowi.
Ini apa namanya ya, bertolak belakang dengan komitmen awalnya dengan membiarkan terus menerus Pak Erlangga.
Untuk terlibat di dalam koalisi kabinet ini dengan karena argumen yang sangat pragmatis menurut saya ya.
Sama tim teknisnya itu.
Ya itu ya.
Termasuk Bang Rey, termasuk ada alasan dari Presiden mempertahankan Airlangga di posisi Menteri Perindustrian.
Karena kompeten di bidang perindustrian, kemudian juga sisa masa jabatan tinggal 1 tahun lagi.
Menurut Anda alasannya cukup mengada ngada, tidak logis atau apa?
Ya, itu yang saya sebut tadi alasan pragmatis dan alasan teknis.
Alasan pragmatis dan teknis itu mau ditukar dengan alasan yang prinsipil dalam ketatanegaraan kita, gitu kira-kira.
Kalau soal misalnya 6 bulan, ya kemudian juga tinggal 1 tahun lagi, itu teknis semua.
Tinggal Pak Jokowi mencari orang yang terbiasa di kabinet, yang mungkin adaptasinya cukup sebulan, setelah itu bisa kembali.
Baik, terima kasih Bang Ray Rangkuti, pengamat politik dari Lingkar Madani sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Bang Rey malam hari ini. Berikutnya kita akan masih berbicara terkait dengan kekuatan partai.
Beringin Partai Golkar ya di Kabinet Kerja Jokowi JK.
Sekjen Golkar Idrus Marham resmi dilantik sebagai Menteri Sosial menggantikan Khofifah Indar Parawansa yang maju di bursa pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Nah, kini komposisi Partai Golkar di Kabinet Jokowi.
JK pun bertambah menjadi sebanyak dua posisi atau dua kursi menteri di sana. Pasalnya
Pasalnya, Airlangga Hartarto juga merangkap jabatan sebagai Menteri Perindustrian dan juga Ketua Umum Golkar.
Sekjen Partai Golkar Idrus Marham resmi dilantik sebagai Menteri Sosial menggantikan Khofifah Indar Parawansa yang maju sebagai calon gubernur Jawa Timur.
Artinya, komposisi Partai Golkar di Kabinet Kerja Jokowi JK kini bertambah menjadi 2 kursi menteri.
Presiden Jokowi juga tidak mencopot Airlangga Hartarto yang rangkap jabatan sebagai Ketua Umum Beringin dan Menteri Perindustrian.
Padahal di awal pembentukan kabinetnya, Presiden sempat melarang anak buahnya rangkap jabatan di partai.
Elit Golkar membantah adanya deal politik antara Golkar dan pemerintah dengan masuknya Idrus Marham dalam kabinet. Baik, kami berharap kepada
Dasarnya pertimbangannya memang Pak Idrus memang memiliki kemampuan dan Pak Presiden pasti merasa cocok Pak Idrus menjadi.
Menteri Sosial. Kita tidak bisa berbicara ada deal-deal, tapi itulah yang terjadi bahwa Golkar mendapat kepercayaan untuk menduduki pada saat ini kursi Menteri Sosial.
Sementara itu PDI Perjuangan merasa Presiden Jokowi tidak mengistimewakan Golkar.
PDIP bahkan tidak merasa terancam dengan posisi Golkar yang bertambah di kabinet Jokowi JK.
Apa yang perlu dipermasalahkan?
Yang pertama ini hak prerogatif presiden.
Ingin membangun kerjasama partai-partai pendukung pemerintah yang lebih solid.
Ya kan kalau dilihat kontribusi Partai Golkar di dalam kerjasama ini kan cukup signifikan.
Karena Partai Golkar partai kedua terbesar setelah PDI Perjuangan.
Itu sebabnya wajar kalau Presiden memberikan kursi tambahan istilahnya untuk fungsionaris Golkar.
Tidak ada yang perlu diributkan.
Elit Golkar mengisyaratkan masuknya Idrus dalam kabinet semakin menegaskan posisi dukungan Beringin untuk Jokowi pada Pilpres 2024.
Rifana Pratiwi, Jakarta. Sejumlah nama yang masuk dalam jajaran pejabat tinggi negara mulai hari ini menjadi kata kunci terpopuler di lini masa. Reshuffle Kabinet Jilid 3 pun menuai beragam komentar. Saya ajak Anda kita lihat ini.
Apakah salah satunya mungkin komentar dari Anda masuk dalam prediksi atau juga seperti Bang Rey di luar prediksinya?
Yang pertama dari akun Twitter Sekretariat Kabinet Republik Indonesia mencuit Idrus Marham mengungkapkan akan segera bekerja dan mempelajari program-program yang ada di Kementerian Sosial.
Kemudian Edrus Haryanto mencuit Erlangga tidak diganti.
Idrus Marham masuk, reshuffle kali ini tidak berorientasi kerja.
Tapi lebih warnanya ke warna politik katanya.
Berikutnya Don Vero.
Jokowi pandai membentengi diri dengan menempatkan orang-orang yang bisa atau yang dapat mendukung atau membantunya.
Semoga mereka ini orang-orang yang tepat dan mau bekerja sama demi kemajuan rakyat dan juga bangsa Indonesia.
Masih ada lagi?
Rabuti mencuit dua pucuk pimpinan parpol.
Ketua Umum dan Sekjen Golkar ditempatkan dalam kabinet yang akan berakhir pada 2019.
Jelas ya gambaran peta politik 2019.
Warnanya sudah mulai bisa diterawang mungkin dari sekarang.
Oke, masih ada satu lagi ternyata dari akun @ladynova.
Wow, katanya reshuffle kabinet semoga bisa bikin rakyat bahagia dan Indonesia lebih maju lagi.